Wakil Presiden Ma'ruf Amin menyatakan,
Pemerintah akan memberlakukan sertifikasi bebas virus corona.
Bagi tiap warga negara asing maupun warga negara Indonesia dari luar negeri.
Yang ingin masuk ke Indonesia.
Sertifikat ini sebagai bagian pencegahan penyebaran virus corona di Indonesia.
Yang diduga tertular dari warga negara Jepang asal Malaysia.
Saat berkunjung ke Indonesia.
Ma'ruf menambahkan, pemerintah juga akan melakukan pengetatan lalu lalang orang-orang.
Termasuk wisatawan mancanegara maupun warga negara Indonesia.
Yang pulang ke Indonesia di pintu-pintu masuk negara.
Terkait hal itu, DPR RI mempertanyakan mekanisme pembentukan sertifikat bebas corona.
Yang diwacanakan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Menurut anggota Komisi 3 DPR Arsul Sani,
Sertifikat bebas corona dinilai kurang efektif menanggulangi penyebaran COVID-19.
Karena virus corona adalah penyakit menular yang penyebarannya dinamis.
Sehingga tak mungkin dibatasi dengan pernyataan seseorang bebas corona.
Sama juga dengan kalau sertifikatnya itu diberikan kepada daerah.
Bisa saja pada satu periode tertentu daerah itu katakanlah bebas corona.
Tetapi juga karena yang namanya pergerakan manusia itu tidak bisa kita batasi.
Dari satu daerah ke daerah lain kan juga tetap saja kemudian potensinya itu ada.
Hal serupa juga dilontarkan juru bicara pemerintah untuk kasus virus corona.
Di tanah air Ahmad Yurianto.
Menurut Yuri, sertifikasi bebas corona tak ada gunanya bagi warga yang datang dari luar negeri.
Yuri menambahkan, pengendalian penyebaran virus corona di tengah masyarakat.
Jauh lebih penting untuk dilakukan.